Hari Sukacita yang dilambangkan dengan kehadiran bulan purnama penuh. Berdasarkan perhitungan kalender Imlek, festival ini jatuh setiap tanggal 15 bulan 8. Mooncake mengapa kok bundar ya? Itu kan symbolize love, symbolize reunion, symbolize harmony, which is Confucius philosophy ya. Jadi ya tentu saja ada perkembangannya.
Yang kotak ternyata. Tetapi dalamnya kan masih ada ini apa telur asinnya ya. Salah satu pengusaha kue bulan adalah Ang Huat Mooncake.
Yang terletak di kawasan Jakarta Barat.
Bahan bahan membuat kue bulan pun.
Tidak jauh berbeda.
Dengan membuat roti dan kue pada umumnya.
Ada tepung terigu, gula, golden syrup.
Dan juga telur.
Yang membedakan adalah.
Bahan untuk kulit dan isian dari mooncake.
Di Anghuat, setidaknya ada 6 rasa yang disajikan.
Mulai dari white lotus, pandan, wijen, hingga durian.
Harga satu kotak berisi 4 kue bulan.
Dibanderol Rp150.000 hingga Rp600.000.
Yang dimulai dari Agustus hingga 1 Oktober.
Sudah ribuan kue bulan terjual.
Nah, kalau untuk ke depannya.
Memang kita berusaha untuk tetap mempertahankan tradisi yang ada.
Karena mooncake itu kan tradisi dari sebelum-sebelumnya.
Ada rasa-rasa tertentu yang tetap kita pertahankan.
Tapi tetap kita juga berusaha untuk mengikuti zaman.
Nah, kali ini saya akan mencoba mooncake rasa black sesame atau wijen.
Aroma wijennya masih terasa banget.
Dan juga ini semua rasanya tidak terlalu manis, sangat gurih.
Dan masih bisa dinikmati buat kita yang tidak terlalu menyukai rasa manis.
Jadi bisa jadi pilihan.
Dan biasanya didampingi dengan teh Chinese tea.
Ini merupakan pilihan untuk menikmati mooncake kali ini.
Seiring dengan perkembangan zaman.
Mooncake terus bertransformasi mengikuti keinginan pecinta kuliner.
Di tangan Ferry Wirawan.
Rasa klasik mooncake berganti rasa kekinian.
Yang terinspirasi dari sejumlah biskuit.
Untuk satu kotak berisi 4 mooncake kekinian ini,
Kita berikan sentuhan modern twist sedikit.
Jadi kayak misalkan ada rasa-rasa baru.
Yang bikin orang nggak terpatok sama mooncake.
Rasanya itu-itu aja yang tradisional.
Kayak ada rasa coklat.
Rasa tahun ini ada rasa biskuit.
Terus kita bentuk jadi mooncake yang baru itu.
Maraknya mooncake aneka rasa.
Ditanggapi positif pengamat kuliner William Wongso.
Variasi rasa ini tidak akan mengurangi makna festival musim gugur. Ya namanya generasi milenial kan mungkin nggak pernah ngalamin yang lama. Terus melihat tren baru yang mooncake-nya warna-warni.
Sepertinya, rasa manis dan legit mooncake akan terus berkembang dengan tetap menjaga tradisinya. Yudi Yudawan, Yoga Aris Pratama.